Soal jejak rekam digital yang beredar viral nih, setelah video wawancaranya dengan Panglima TNI saat mengikuti tes masuk Taruna Akademi Militer viral, Enzo Zenz Eli kini dinyatakan lulus setelah mengikuti upacara wisuda Prabatar.
Ini juga sempat viral ya beberapa waktu lalu terkait dengan hubungannya dengan keanggotaan HTI dan lain sebagainya.
Tapi ini yang menarik ini si Enzo ini bisa empat bahasa loh. Itu kan menarik sekali.
Dan perasaan bahagia tentunya ini ibunda dan juga keluarga pecah saat bertemu dengan pemuda keturunan Perancis tersebut.
Enzo mengikuti pendidikan dasar di Resimen Chandra Dimuka Akademi TNI di Magelang selama 3 bulan.
Inilah suasana haru.
Saat ibunda dan keluarga bertemu Enzo usai mengikuti upacara wisuda prajurit Taruna Akademi TNI dan Bhayangkara Taruna Akademi Polisi Kamis siang.
Enzo berpisah dengan keluarga selama 3 bulan untuk mengikuti pendidikan dasar Resimen Chandra di muka Akademi TNI Magelang. Bahagia.
Bahagia ya. Berapa lama nggak ketemu dengan keluarga, Sensei?
Siap 3 bulan.
3 bulan kangen, tapi lain kali saya harus sabar, sabar sampai saya.
jadi semua orang pun
Dengan hari H.
Pada tanggal 13.
1 Oktober ini.
Sama orang tua.
Enzo merupakan salah satu dari 860 prajurit taruna yang dinyatakan lulus melalui sidang Dewan Penasihat Pendidikan yang dipimpin Danjen Akademi TNI.
Upacara wisuda Prabataar ini dipimpin langsung oleh Panglima TNI Marsekal TNI Hadi Cahyanto.
Para taruna yang telah lulus ini akan mendapatkan pangkat prajurit Taruna Bhayangkara II dan akan melanjutkan pendidikan kembali di Akademi TNI dan Akademi Kepolisian.
Enzo Zenz Ali sempat viral saat video wawancaranya bersama.
Panglima TNI ketika mengikuti tes masuk Taruna Akmil beredar di media sosial.
Saat bertemu Enzo, Panglima TNI mewawancarai Enzo menggunakan bahasa Prancis.
Et habitez où? J'habite en Normandie,
Monsieur. Oh, yeah. Combien pour les
Pour la famille. Deux sœurs et un grand frère.
Trijoko Purnomo, Magelang, Jawa Tengah.